Ada berita baik nih bagi Anda, penurunan tarif angkutan umum di ibu kota memang telah disepakati.
Akan resmi berlaku pada 7 April 2016.
Eva harus pindah nih naik busway.
Nah, tapi pasalnya mekanisme sanksi diberlakukan bagi sopir dan pengusaha angkutan yang tidak taat aturan.
Sejauh mana pelaksanaan kebijakan ini?
Berikut penelusuran koresponden CNN Indonesia Femi Afriyadi.
Jika merujuk kepada surat edaran Menteri Perhubungan nomor 15 tahun 2016.
Tentang penyesuaian tarif angkutan umum kelas ekonomi.
Dan juga keputusan pemerintah untuk menurunkan harga bahan bakar minyak per 1 April yang lalu.
Seharusnya sejumlah angkutan umum di Jakarta juga sudah menurunkan tarifnya.
Namun pada kenyataannya masih banyak sejumlah pengusaha angkutan umum yang belum menurunkan tarifnya di lapangan.
Kita akan lihat seperti apa implementasinya hari ini.
Jadi walaupun implementasi dari penyesuaian tarif angkutan umum di Jakarta ini sudah berlaku dari tanggal 7 April yang lalu.
Tapi pada kenyataannya di lapangan, di angkutan seperti Metro Mini ini juga masih memperlakukan tarif lama.
Dengar sih beritanya, tapi kenyataannya dikasih 4.000 dia masih nggak balikin.
Kurang sosialisasinya mungkin ya, kurang tahu saya jadinya belum tahu gitu.
Tahu sih sebenarnya, cuman dari sekantornya sana kita belum tahu resmi apa belumnya, nggak belum ngerti.
Padahal ada sanksi teguran hingga pembekuan izin operasional jika masih ada sopir dan pengusaha yang tidak taat aturan.
Kalau nanti terjadi di lapangan ada yang nakal, misalnya pengemudi nakal, laporkan saja kepada Dinas Perhubungan. Ya kan?
Atau kepada Organda, nanti akan diambil tindakan.
Tarif angkutan umum hanya salah satu hal yang harus dibenahi pemerintah.
Masih ada persoalan lain, misalnya pelayanan angkutan umum yang belum mengutamakan keamanan dan kenyamanan penumpang.
Femi Afriyadi, Jakarta.